Ya, Nyak Sandang ini adalah salah satu saksi hidup dan juga pemodal awal yang turut memberikan sumbangan dalam bentuk obligasi untuk pembelian pesawat pertama Indonesia pada tahun 1950-an.
Nah, kalau kita lihat dari peristiwa tadi sebetulnya menarik perhatian banyak orang adalah bagaimana posisi Bapak Presiden ya yang merunduk begitu untuk berbicara dengan Nyak Sandang tadi.
Ya, menyetarakan levelnya ya, dan ini juga memperlihatkan bahwa kepedulian presiden tidak saja untuk mereka yang berperan saat ini, tapi juga mereka yang berperan pada saat dulu begitu.
Nah, kini kisah patriotisme Nyak Sandang akan menjadi sejarah baru bahwa Aceh pernah berjasa terhadap pembelian pesawat Republik Indonesia Sulawa 001 yang dibuktikan dengan surat utang negara kepadanya.
Pada saat itu Nyak Sandang masih berusia 23 tahun dan Nyak Sandang masih ingat betul ajakan membeli pesawat muncul.
Setelah Gubernur Aceh dan juga Gubernur Militer.
Waktu itu Abu Daud Beureueh mengajak masyarakat untuk membantu Presiden Soekarno membeli pesawat.
Ia dan ayahnya lantas menjual sepetak tanah seharga Rp100 dan seluruhnya diserahkan ke Wedana, sebutan bupati pada saat itu.
Dari sumbangannya Sandang dan warga Aceh lainnya, Soekarno membeli 2 unit pesawat terbang.
Yang masing-masing ia beri nama Sulawa R001 dan Sulawa R002.
Kedua pesawat terbang itu merupakan cikal bakal maskapai.
Maskapai penerbangan Garuda Indonesia.
Luar biasa ya, ternyata sejarahnya itu berawal dari sini.
Pesawat si kawai peugah. Kita.
Geutanyoe adak nanggroe ka merdeka. Adak umpama teuk ureueng.
Ban jaga teungeut.
Jadi barang lam nanggroe geutanyoe deuh tapeue, Pak, hana meuho ba.
Pinang, cengkeh, dada, kupra, kopi, karet.
Na, rugoe dum ureueng hana meuhoba.
Makanya geudakée di Ayah Daud bak kamoe nyoe, bak rakyat, nanggroe geupulang keu rakyat.
Meubloe saboh pesawat. Insya Allah dengan dikeudi Allah Subhanahu wa Taala, bloe dua boh pesawat, Pak.